Bawa dia pulang.
Enggak. Aku nggak akan jemput Tanti.
Lepasin! Aku gak gila, lepasin!
Iya, Mbak. Mbak harus tenang, Mbak.
Mas, saya nggak gila, Mas.
Mbak harus tenang biar dokter yang memeriksa Mbak.
Mas, suntik aja mas, biar dia tenang.
Dia mau merampok saya.
Enggak, sama sekali nggak bener.
Dia itu kakak ipar saya dan dia gila.
Dia mau mencelakai saya.
Saya nyelakain apa?
Udah, ayo ikut kantor polisi.
Kamu salah tangkap. Ayo ikut kantor polisi.
Permisi Pak, selamat siang. Ya.
Selamat siang, ada apa?
Dia sudah menganiaya orang, Pak.
Enggak, Pak, demi Allah.
Jangan bohong kamu ya.
Banyak saksi mata tadi di lokasi.
Kalau kamu sudah menganiaya perempuan.
Mana perempuan yang dianiaya itu?
Pak, korbannya sudah lari karena ketakutan, Pak.
Tapi kami saksinya, Pak.
Kami melihat langsung.
Sampai baju orang itu robek-robek dan kepalanya luka, Pak.
Pak, bajunya robek-robek itu karena dia yang bikin sendiri.
Dan dia pukul-pukul kepalanya sendiri, bukan saya.
Mana ada orang yang merobek baju sendiri dan melukai dirinya sendiri.
Dia itu baru mengalami gangguan jiwa.
Makanya kayak gitu dan tiba-tiba tadi kambuh.
Dan dibilang aku yang nyakitin.
Padahal bukan aku sama sekali.
Ah, bohong dia, Pak.
Demi Allah, Pak.
Kamu tidak bisa bebas.
Sebelum kamu bisa membuktikan.
Kalau kakak ipar kamu itu benar-benar gila.
Mudah-mudahan Tanti belum pergi jauh.
Haris di rumah.
Mungkin dia bisa cari Tanti di sekitar taman dan bawa dia kemari.
Terus kening kamu kenapa luka?
Mendingan kita masuk.
kita masuk aja di kamar
Jadi kita harus bulan madu dong.
Apa Tanti udah di rumah?
Ini dia ada di rumah, baru sampai.
Aku di kantor polisi, Riz.
Kamu di kantor polisi?
Ada masalah apa?
Nanti aku cerita detailnya ya.
Kamu bisa nggak bawa Tanti ke sini secepatnya?
Aku ditahan di sini, mereka salah paham semua.
Aku mesti buktiin kalau Tanti itu gila, baru aku bisa dibebasin.
Kita masuk ke kamar aja yuk.
Gara-gara ulahnya Tanti.
riri harus berurusan dengan riri
Harus berurusan dengan polisi.
Kita main aja.
Sekarang kita ke kantor polisi.
Enggak, jangan, jangan.
Dia emang udah gila sekarang.
Jadi perempuan ini yang dianiaya?
Benar, Pak, itu korbannya, Pak.
Apa benar Riri telah menyakiti dan menganiaya Anda?
Dia telah menyakiti saya.
Riri, Anda kami tahan.
Karena kakak ipar Anda tidak terbukti yang mengalami gangguan jiwa.
Pak, Tanti ini benar-benar gila, Pak.
Kami perlu penyelidikan untuk membuktikan apakah Tanti ini gila atau tidak. Pak, saya nggak mau ditahan, Pak. Tunggu. Selamat siang, Pak. Ada apa?
Pak? Dia ini nggak bersalah, Pak. Saya yang jadi saksinya, Pak. Perempuan
Bajunya sendiri dan membentur-bentur.
Tembok, Pak. Apakah Bapak yakin? Yakin banget, Pak. Bapak.
Bapak kami catat. Saya bersedia.
Ya, Pak. Saudara Riri, Anda bebas.
Alhamdulillah. Makasih banyak ya, Pak. Sama-sama, Andi. Lepasin! Lepasin! Pak, Pak, tunggu, Pak. Riz, masa mau dibawa ke rumah sakit jiwa sih? Kamu tega banget.
Ri, ini jalan yang terbaik ya.
Dia itu bisa aja membahayakan kamu.
Kamu lihat kan? Belum apa-apa dia udah ngebuat kamu ditahan di kantor polisi.
Bayangin aja, kalau aku ngebiarin kamu tinggal satu rumah sama dia.
Dia bukan hanya ngebahayakan kamu, tapi juga membahayakan anak kita.
Riri, tolongin aku gak mau masuk rumah sakit jiwa. Tolongin aku, Ri.
Riz, kamu lihat kan? Tanti nggak sepenuhnya gila.
Dia masih bisa ngenalin aku, dia masih bisa ngenalin kamu juga.
Dia masih bisa sembuh, Riz.
Enggak. Dia nggak akan bisa sembuh kecuali ditangani sama ahlinya.
Lepasin! Lepasin! Enggak, aku nggak mau. Lepasin! Rir, tolong! Haris! Kamu kok tega banget
Ngelakuin ini? Terus mama kalau tahu gimana? Pasti aku.
Pasti mikir kalau kita sekongkol untuk nyingkirin Tanti. Aku nggak peduli.
Terus mama kalau tahu gimana?
Pasti aku lagi kan yang disalahin.
Dia pasti mikir kalau kita sekongkol untuk nyingkirin Tanti.
Aku gak peduli mama pengen ngomong apa.
Yang terpenting buat aku sekarang.
Keselamatan kamu dan juga anak kita.
Kapan sih kamu mau belajar menghargai dan mencintai istri kamu?
Sampai kapan pun, aku nggak mungkin bisa mencintai wanita lain selain kamu.
Sekarang aku pengen tanya sama kamu.
Kamu udah bisa mencintai Andin.
Kamu jemput Tanti ya.
Bawa dia pulang.
Gue gak akan jemput Tanti.
Mbak harus tenang, Mbak.
Mbak harus tenang biar dokter yang memeriksa Mbak.
Biar dia tenang.